Sama sekali. Berulang kali kamu ganggu anak saya.
Sekarang kamu berani berurusan menentang saya.
Perlu saya jelaskan berapa kali sama tante?
Kalau saya tidak pernah mengganggu Arin, Tante.
Ataupun berniat untuk melawan tante.
Cuma sebagai anak.
Saya nggak akan terima kalau ada orang yang menginjak orang tua saya.
Lagi dateng, Rin. Ya justru Bu Diah mau dateng.
Lo bilang Arinnya lagi ke toilet.
Tinggal chat gue, ntar gue masuk kelas.
Rara sebenarnya kenapa ya?
Mukanya kelihatan sedih terus.
Lo kenapa, Ra?
Ada apa, Ra?
Lo cerita sama gue apa yang gue bisa bantu.
Gue gak apa-apa kok, Ardi.
Apa ini ada hubungannya sama Davin?
Udah ikut aja.
Karena tadi sudah membela saya di depan Bu Melda dan maaf kalau hari ini kita tidak jadi dealing sama perusahaan Bu Melda. Kamu nggak perlu minta.
Lakukan tadi itu demi nama baik.
Bu Melda itu sangat keterlaluan.
Tentunya saya nggak bisa diam.
Lebih fokus untuk mendapatkan nasabah baru.
Iya Pak, saya akan berusaha yang terbaik untuk perusahaan kita.
Ya sudah, saya duluan.
Bapak juga hati-hati.
El, Mike, kalian tuh ngapain sih ke sini sampai dikejar-kejar sama security?
Ibu diapain tadi sama mamanya Arin?
Ibu gak diapa-apain.
Kamu jawab dulu pertanyaan ibu.
Ngapain kamu ke sini? Kalian berdua pasti bolos kan?
Ibu yang jawab dulu, ibu diapain sama mamanya Arin?
Ibu tuh gak kenapa-napa, kamu lihat sendiri kan, ibu baik-baik aja.
Gak kenapa-napa gimana sih, Bu? Orang El lihat sendiri dari live medsosnya Arin.
Bu, please dong jangan bohong sama El. Kan ibu udah janji sama El.
El, ibu tuh tadi dibelain sama bosnya ibu.
Jadi ibunya Arin tuh gak mungkin ngapa-ngapain ibu.
kamu lihat sendiri kan ibu gak kenapa ngapain sama bosnya ibu

Beneran gak tapi?
Ya beneran dong, masa ibu bohong sama kamu?
Terus kalian bisa.
Mike yang ngotot ngajak El ke sini.
Lagian lo tau dari mana? Ini kantor mamanya Arin.
Sekarang kamu percaya kan kalau aku bisa nganterin kamu.
Ke mana pun tujuan kamu.
Jawab serius, Mike.
Aku udah tahu kalau Tante Mila ada di sini.
Karena Tante Mila sekarang juga ikut keseret masalahnya.
Tapi apa yang sebenarnya terjadi ya?
Kan gue juga masih utang penjelasan soal masalah sama Michelle.
Gue gak mau Tante Mila jadi salah paham sama gue.
Gak diangkat-angkat lagi.
Mungkin Tante Mila lagi sibuk.
Tante Mila, saya mau bicarakan sesuatu.
Boleh kita ketemu?
Penting banget, Tante.
Kalau bisa kita ketemu sekarang.
Tante share loc aja ya.
Saya samperin tante.
Makanya aku bisa tahu Tante Mela ada di sini.
Jadi selama ini lo chat-chatan sama nyokap gue?
Gak penting banget, Bu.
Chat sama Mike.
Kok kamu gitu sih, Neng?
Emang aku nggak boleh silaturahmi sama calon mertua tertunda?
Kurang keras enggak.
Eh, kamu gak boleh kayak begitu.
Ibu juga gimana lagi?
Kenapa sih gak ngasih tau El kalau ibu ngecat dia?
Arin, lo tuh gagal lagi tau gak sih?
Ngancurin Michelle doang kenapa sih susah banget?
Lagian juga kenapa sih bosnya nyokapnya pakai bantuin segala?
Bisa gak sih gak usah ikut campur urusan orang?
Karena apa yang dia udah lakuin ke Rifki tuh gak sebanding, tau gak?
Gue bakal bikin hidup lo gak akan pernah tenang.
Sorry ya, gue gak ada waktu buat itu.
Kalian bisa minggir gak? Ini cowok pada gak tau malu apa ya?
Lo gak suka sama Michelle kan?
Karena sifat kekanak-kanakan lo itu bikin masalah.